Ya, serangan terus menghantam Palestina di penghujung Ramadan dan menyambut hari kemenangan. Warga di Palestina pun terpaksa berada di kondisi yang mencekam.
Lalu bagaimana kondisi terakhir di sana? Bergabung dengan kami relawan Barsi Reza Aldila Kurniawan di Gaza, Palestina.
Assalamualaikum, selamat malam Reza.
Selamat siang waktu Gaza.
Baik, Reza, terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Bisa diceritakan kondisi terkini di sana seperti apa?
Kabarnya Rumah Sakit Indonesia ini juga menjadi korban serangan di sana, Reza.
Untuk kondisi di jalur Gaza sendiri masih dalam situasi mencekam ya.
Sampai saat ini masih terus berjatuhan dan serangan masih terus dilancarkan oleh militer Zionis Israel.
Dan beberapa menit yang lalu kita masih bisa merasakan dentuman atau rasakan getaran ya yang akibat serangan roket Israel.
Untuk kondisi di Rumah Sakit Indonesia sendiri memang ada ruangan yang memang ada kerusakan ya.
Dampak dari serangan militer.
Serangan roket Zionis Israel.
Oke, apakah sejauh ini ada korban jiwa dan korban luka akibat serangan ini?
Untuk korban jiwa ada ya, tapi.
Tapi untuk ke Rumah Sakit Indonesia sendiri sudah menangani setidaknya 130 lebih pasien sejak dimulainya ya.
Sejak pertempuran ini dimulai.
Dan untuk korban syahid itu mencapai.
Dengan adanya serangan kepada yang ke rumah sakit Indonesia yang ada di sana.
Lalu bagaimana penanganan terhadap korban korban di sana?
apakah ini juga mengganggu
Apakah ini juga
Mengganggu penanganan perawatan bagi korban-korban yang terluka dan sebagainya?
Maaf, suaranya kurang jelas. Oke, dengan.
maaf suaranya kurang jelas
Dengan kondisi rumah sakit Indonesia yang juga ikut terkena serangan.
Apakah ini kemudian mengganggu perawatan, kemudian penanganan, bantuan bagi korban-korban yang terluka, Reza?
Reza?
apakah ini juga mengganggu
Suaranya nggak.
Kedengeran nih. Oke.
Reza, terakhir saja, sekarang di sana kondisinya siang hari betul ya?
Siang hari artinya besok umat muslim yang ada di sana ini akan merayakan Idul Fitri, akan merayakan hari kemenangan.
Tapi kondisinya sekarang sangat mencekam. Boleh digambarkan bagaimana kondisi kebatinan warga yang berada di sana, Reza?
Oke, Reza? Ya.
tapi kondisinya sekarang sangat mencekam boleh digambarkan bagaimana kondisi kebatinan warga yang berada di sana reza
ya maaf maaf suaranya tidak sampai di sini cuma keringat

Terakhir saja, bagaimana harapan dari warga Palestina menuju hari kemenangan besok di tengah kondisi yang sangat mencekam di sana?
Baik, oke. Nampaknya.

Saya sendiri masih gimana?
Ya, silakan.
Untuk warga Palestina sendiri masih menjalani aktivitasnya seperti biasa.
Karena warga sendiri bukan kali yang pertama ya menghadapi situasi seperti ini.
Karena sudah terbiasa, namun mereka tetap berhati-hati dalam melakukan aktivitasnya.
Karena serangan Zion Israel sekarang sudah
Serangannya semakin membabi buta ya, semakin membabi buta, ke mana aja bisa diserang ya, ke mana
Jadi mereka harus berhati-hati dalam melakukan aktivitasnya.
Baru saja beberapa jam yang lalu.
Ada 3 yang syahid, tiga meninggal karena diserang oleh.
Ditembak oleh tank Zionis Israel.
Di perbatasan Gaza Utara.
Yaitu mereka sedang melakukan aktivitas menanam lagi dalam penanaman ya, pertanian.
Oke, baik, terima kasih Reza atas informasinya.
Kita doakan kondisinya segera berangsur kondusif, berangsur normal.
Sehingga masyarakat di sana juga lebih tenang untuk menjalani aktivitas sehari hari.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.
Kami akan kembali usai jeda.